Masa aksi 299 yang akan berdemo di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat Jakarta Pusat Jumat pagi mulai berdatangan.
Masa yang datang dari berbagai daerah itu sudah berkumpul di salah satu masjid di kantor televisi Republik Indonesia Jumat pagi.
Masa yang akan mengikuti aksi 299 berdatangan dengan menggunakan bus.
Rencananya setelah salat Jumat, mereka akan menggelar aksi di depan gedung DPR Jakarta.
Masa menuntut pemerintah menghapus undang-undang ormas yang dianggap merugikan ormas.
Sejumlah petugas gabungan dari Satuan Polisi Pamong Praja dan Kepolisian RI.
Sudah berjaga di sekitar Jalan Gerbang Pemuda, Senayan, Jakarta.